Kejelasan bergulirnya Liga 1 Putri masih menunggu kehadiran pelatih kepala Timnas Putri asal Jepang.
Yang sekaligus bertindak sebagai konsultan teknis tata kelola sepak bola wanita.
Wakil Ketua Umum PSSI Ratu Tisha Destria menjelaskan langkah ini.
Usai sesi konferensi pers di Menara Danareksa Jakarta Pusat pada Selasa petang.
Ia menyatakan kedatangan pelatih kepala tersebut sekaligus
Untuk menyusun roadmap pembangunan sepak bola putri di Indonesia.
Tisha menyatakan nantinya PSSI akan menentukan kompetisi sepak bola putri akan bersifat profesional atau berangkat dari level semi profesional terlebih dahulu seperti di Thailand. Kemudian kita akan membuat technical pengembangan tentang sepak bola putrinya seperti apa.
Apakah kita akan starting bottom up, yaitu area pertiwinya kan sekarang kita sudah ada kompetisi pertiwi itu, pertiwinya kan di Asprov sudah kita tambah jadi U15 dan U17. Apabila ada Asprov yang mau bisa menyelenggarakan dua-dua, kalau satu-satu nggak ada masalah, tapi pertiwi seniornya tetap jalan. Jadi setidaknya yang di grassroots sudah berputar. Apakah kita mau start untuk perbaikin bottom up, ataukah nanti kita akan ambil dari top down, let's say Liga 1 Putri, tapi hanya beberapa saja yang terpilih, karena kami juga nggak ingin di Exco ketika kick off sesuatu sustainability-nya nggak bisa terjaga gitu. Karena kan ini semua ujung-ujungnya itu soal keberlanjutan ya gitu ya. Jadi iya, sustainability-nya kayak apa gitu, harus commit pada saat sulit maupun senang gitu kan, nggak boleh senang ikutan, sulit tinggal gitu kan. Nah, jadi itu, jadi menurut saya sih inisiatifnya sudah on track, kita tinggal tunggu kick off-nya pada saat.